Nah, baru beberapa jam tiba di Indonesia, Raja Salman langsung jadi trending topic alias topik populer.
Netizen banyak sekali menggali informasi mulai dari persiapan jauh-jauh hari terkait dengan kedatangan Raja Salman dan juga rombongan.
Itu tadi kemewahan yang dibawa oleh Raja Salman, termasuk juga kemewahan penyambutan Raja Salman. Sampai seberapa kaya sih sebenarnya Raja Salman ini? 17 miliar US dollar atau sekitar 220 triliun rupiah.
Kaya banget ya. Jadi nggak salah kalau misalnya mungkin ya itu tadi bergelimang harta mewah hidup ya.
Tapi siapa sih sebenarnya Raja Salman ini? Kita lihat yang pertama dari data keluarga dulu deh.
Jadi Raja Salman ini lahir di Riyadh 31 Desember pada tahun 19.
Nah, ia telah menikah atau diketahui menikah sebanyak 3 kali.
Yang pertama, ia menikah dan juga memiliki 6 keturunan.
Pernikahan pertamanya yaitu dengan Sultana binti Turki.
Al-Sudairi yang juga sudah meninggal pada bulan Juli di tahun 2011 dari pernikahan pertama dikaruniai 6 anak.
Kemudian Raja Salman pun langsung melakukan pernikahan kedua dengan Sarah binti Faisal Al Subai.
Dan memiliki satu orang anak diketahui, yaitu adalah Pangeran Saud.
Dan dari pernikahan ketiga atau dengan istri ketiganya ini juga memiliki atau dikaruniai 6 anak.
Yaitu pernikahan dengan.
Salah satu putri dari kerajaan dari Arab Saudi.
Kemudian yang kedua, ini ngomong soal harta kekayaan yang juga digali oleh netizen itu tadi.
Total kekayaan Raja Salman mencapai 226 triliun rupiah atau sekitar 17 miliar US dollar.
Nah, Raja Salman ini kekayaannya dikuasai kebanyakan di bidang perminyakan, industri minyak, dan juga industri keuangan.
Namun ternyata kekayaan yang didapat oleh Raja Salman ini.
Pada saat ini.
Dengan jumlah yang sekian banyak ini 226 triliun rupiah.
Ini didapat karena ia sebelumnya mendapatkan warisan dari raja sebelumnya, yaitu Abdullah bin Abdul Aziz Al Saud yang
Yang kala itu ketika usai meninggal dunia mewariskan langsung harta sebanyak 18 miliar US dollar kepada Raja Salman.
Nah, itu soal harta kekayaan.
Kita lihat ke masa kepemimpinan.
Masa kepemimpinannya ini memimpin monarki mutlak sejak tahun 2005.
Pasca kematian Raja.
Tepatnya pada bulan Januari di awal tahun 2005.
Resmi memerintah pada bulan April.
Ia mengumumkan katanya akan merubah garis kerajaan Saudi.
Di mana garis kerajaan ini melewati garis keturunan antara anak-anak Abdul Aziz Al Saud.
Yaitu pendiri negara tersebut.
Dan rencananya juga akan melewati mahkota ke generasi berikutnya.
Yaitu dengan menempatkan cucu Pangeran Muhammad bin Nayef dalam antrian.
Pewaris atau penerima tata.
Nah, Raja Salman ini juga tercatat sebagai salah satu tokoh dunia.
Yang berpengaruh urutan ke-16 versi majalah Forbes.
Lalu kita ke berikutnya.
Jabatan politik sebelum menjabat sebagai Raja Arab Saudi.
Yang pertama ini Gubernur Provinsi Riyadh.
Pada tanggal 25 Februari tahun 1963 sampai dengan periode 5 November 2009.
Nah, ini sukses membawa Riyadh menjadi kota.
Salah satu kota.
Ibu kota dengan pertumbuhan paling pesat lah di Arab.
Dari populasi yang awal-awal ketika mungkin Raja Salman menjabat sebagai gubernur Riyadh.
Kini populasinya mencapai 5 juta orang.
Tidak hanya itu, pencapaian besar lain.
Juga ketika menjabat sebagai gubernur ini adalah di bidang infrastruktur.
Di mana ibu kota Riyadh juga menjadi kota terkaya di kawasan tersebut.
Sekaligus sebagai pusat wisata dan juga perdagangan.
Bin Abdul Aziz sukses memimpin salah satu latihan militer terbesar sepanjang sejarah.
Ketika ia menjabat sebagai Menteri Pertahanan pada 5 November 2011 sampai dengan 23 Januari 2012.
Kemudian menjabat sebagai putra mahkota Wakil Perdana Menteri pada 2012 sampai dengan 23 Januari 2015.
Dan ya itu tadi.
Sampai dengan sekarang Raja Arab Saudi mulai tanggal 23 Januari.